Kayaknya tampang muka lo itu bukannya abis jalan-jalan.
Kalau habis jalan-jalan itu kan happy.
Orang muka lo memprihatinkan kayak gitu kok.
Makin sedih gue ngeliat lo.
Terus lo ke sini kenapa nggak bawa mobil?
Nih ya, gue cobain makan ya.
Buka mulut.
Enggak lah, enggak.
Gue gak mau, gue masih waras, gue gak mau makan makanan mentah.
Gak mau gue.
Tunggu, tunggu di sini.
Gue makan nih, beneran ini gue makan.
Nih, gue makan ya.
Hahaha.

Kalau lo emang gak suka makan di sini, ya udah. Maksud gue tuh kita pindah aja ke tempat makan lain.
Takut gue nangis ya?
Makasih ya, Roman.
Lo selalu berusaha bikin gue gak nangis.
Ini nih, kayak gue rasa salmonnya masih nyangkut.
Alah, berlebihan deh. Cuma makan satu juga.
Yaudah, sekarang kita mau makan di mana?
Lu deh yang nentuin pilihannya.
Bener ya? Oke, gue pastiin pilihan gue lebih oke daripada pilihan lo.
Senyum-senyum aja.
Cie, senyum-senyum sendiri.
Siapa? Lo. Kenapa? Seneng ya jalan sama gue?
Ngeles. Udah deh bilang aja, lo seneng kan jalan sama gue?
Udah pegangan kali.
Pegangan boleh, tapi gak usah kencang-kencang gini juga kali.
Gue jadi gak bisa nafas.
Ih, berlebihan banget sih.
Kenapa sih mukul-mukul? Eh, kalau punya.
Tahu. Pacar itu harusnya disayang, bukan dipukul.
Mau ngomong gitu kan? Lu tuh udah ngomong gitu 1000 kali tau gak?
bagus deh kalo udah tau
Tuh, tuh, tuh, tunggu, tunggu. Apaan? Kebiasaan deh kalau pakai helm.
Kebersamaan ini indah.
Tak akan pernah kubiarkan bidadariku pergi.
Takkan kubiarkan bulan purnama terganti.
Andai waktu tak tersekat.
Kan kubiarkan keindahan ini terus terikat.
Mau ke mana kita ini, Neng?
Udah 1 jam muter-muter.
Bapak udah sih, gak usah banyak nanya.
Itu kan si Roman.
Kok sama cewek?
Pak, Pak, Pak, Pak.
Kita ngebut ya, Pak. Sekarang kita ngebut.
Ih, Bapak gimana sih?
Bapak tuh ngebut buat ngejar motor yang tadi sebelah kita, Pak.
Kenapa sih gak ada yang ngertiin gue banget?
Saya bukan tukang ojek.
Saya parkir di sini mau jemput pacar saya.
Itu kan Samuel.
Ngapain dia di sini?
Masa gue bilang sih kalau gue habis diculik Devon, gengsi banget.
Kayaknya tampang muka lo itu bukannya abis jalan-jalan deh.
Kalau habis jalan-jalan itu kan happy.
Orang muka lo memprihatinkan kayak gitu kok.
Terus lo ke sini kenapa gak bawa mobil?
Biasanya lo kan selalu bawa mobil kalau ke mana-mana. Yuk.
Sam, ini tangan lo kenapa deh?
Nggak kenapa-napa.
Lo kenapa sampai kayak gitu coba?
Jadi tadi gue tuh diculik sama Devon sama teman-temannya.
Gue turunin di jalanan, dompet gue diambil, handphone gue diambil.
Dan sekarang ya gue bingung mau baliknya gimana.
Keterlaluan banget sih Devon sama temen-temennya.
Lo tenang aja, Sam.
Pokoknya gue bakal bikin perhitungan sama mereka semua biar mereka gak ngulangin lagi kayak gini.
Urusan kayak gitu mah gue juga bisa nanganin.
Ya terus lo sekarang gimana baliknya dong? Ya, paling.
Paling nunggu taksi lewat nggak apa-apa.